Sementara itu, polisi menangkap seorang pemuda di Bogor, Jawa Barat yang mengedarkan tembakau sintetis.
Dan saat menggeledah rumahnya, petugas mendapati ratusan toples salep kanabinoid atau ekstrak ganja.
Diduga narkoba jenis baru itu berasal dari Belanda yang diimpor pelaku melalui jaringan online.
AAP Selasa malam ditangkap Sat Narkoba Polresta Bogor Kota di rumahnya di Komplek Pagelaran Kota Bogor, Jawa Barat.
Ia ditangkap usai mengedarkan tembakau sintetis di lingkungan kampus.
Saat digeledah, petugas menyita satu plastik tembakau sintetis serta ratusan toples salep kanabinoid yang disimpan di dalam kamarnya.
Selain itu, belasan alat racik narkoba, alat suling hingga thinner juga ikut disita.
Dari hasil uji laboratorium, salep narkoba ini mengandung zat kanabinoid yang merupakan narkoba jenis baru berbahan murni ganja.
Diduga barang tersebut berasal dari Belanda yang diimpor pelaku melalui jalur online.
Pemuda yang bekerja sebagai ojek online.
Ini mengaku tengah bereksperimen mencari temuan jenis narkoba baru lainnya.
Namun belum selesai memproduksi salep ganja, pelaku dibekuk.
Ternyata di dalam toples yang berisi kayak seperti salep itu, zatnya adalah zat kanabinoid.
Kanabinoid itu apa? Yaitu ganja.
Setara dengan ganja.
Hanya ini bentuknya memang agak lain, seperti salep.
Menurut tersangka, penggunaannya bisa dilakukan apakah dioleskan kepada batang rokok atau dicampur dengan tembakau.
Dia membeli dari orang lain melalui medsos ya, itu melalui line.
Nah, dikirim ke rumahnya dia.
Polisi masih menelusuri peredaran narkoba jenis baru ini.
Harga satu toplesnya dibanderol Rp50.000.
Muhammad Juanda, Bogor.